Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Aksi unjuk rasa gabungan Ormas Islam yang menamakan diri Anak NKRI di kawasan Patung Kuda, Jakarta Pusat dibubarkan paksa aparat kepolisian.
Menurut polisi, aksi dibubarkan karena melanggar protokol kesehatan.
Sejak massa datang sekitar pukul 1 siang, aparat gabungan TNI Polri memaksa massa membubarkan diri.
Bahkan mobil komando pengunjuk rasa diambil alih oleh polisi.
Selanjutnya polisi menggiring massa keluar Jalan MH Thamrin.
Meski demikian, massa yang terpecah tampak bertahan di jalan-jalan tikus sekitar Tanah Abang dan Jalan Wahid Hasyim.
Polisi kemudian mengejar dan membubarkan massa yang masih berkumpul tersebut.
Sebagian di antaranya ditahan.
Sebagian pengunjuk rasa yang ditangkap langsung dilakukan rapid test.
Dan untuk pengamanan aksi, diterjunkan 5.000 pasukan gabungan TNI Polri di sekitar kawasan Patung Kuda.